Pengeboman gereja di Samarinda dan juga kelenteng di Singkawang sampai perkara politik di ibu kota yang merembet ke isu SARA mengganggu kerukunan beragama di tanah air.
Di saat seperti ini, ada baiknya kita mengingat kembali sosok seorang pejuang toleransi dari Jawa Timur yang mengorbankan hidupnya demi menyelamatkan saudara-saudaranya yang berbeda keyakinan.
Di sebuah kota kecil di Jawa Timur, tepatnya di Mojokerto, pesan perdamaian itu datang bersamaan dengan suara ledakan.
Pada malam Natal 16 tahun yang lalu, seorang pemuda muslim bernama Rianto mengajarkan kita arti pengorbanan.
Rianto merupakan korban bom malam Natal.
ketika itu ia adalah anggota pemuda muslim
Ketika itu, ia adalah anggota Barisan Ansor Serbaguna Nahdlatul Ulama atau Banser NU yang bertugas menjaga gereja.
Pengorbanan itu terus dikenang dalam nyanyian dan doa jemaat gereja Ebenezer Mojokerto.
Pendeta Rudi Sanusi Wijaya baru selesai memimpin kebaktian saat anak pasangan Sukarmin dan Katinem itu menyelamatkan jemaatnya dari serangan bom.
Saudara Rianto yang sudah sampai mengorbankan itu.
Itu sebenarnya satu wujud daripada hubungan antar umat beragama.
Dan apa yang dilakukan oleh Rianto itu dengan sungguh-sungguh bahwa Pak Rianto, Saudara Rianto dan keluarga itu sungguh-sungguh sangat terbuka kepada kita dan mau membantu kepada kita.
Dan sampai saat ini juga bahwa bapaknya Riyanto setiap minggu ada di tengah-tengah kita.
Memang sebagai penarik becak, tapi dia selalu ada ya untuk membawa menolong jemaat.
Rianto yang berusia 25 tahun itu hanya lulusan sekolah dasar dan sempat bekerja sebagai kuli timbang di koperasi desa.
Ketika bom meledak di Gereja Oikumene Samarinda, sosok Rianto kembali dirindukan.
Bila malam itu Rianto memilih menghindar, mungkin dia masih hidup hingga saat ini.
Namun dia nekat memeluk tas berisi bom dan membuangnya ke selokan air ini.
Usaha nekat Rianto berdampak pada hilangnya nyawanya.
Tahun kemudian, pesan kuat terhadap pembelaan kepada kaum minoritas dan kehidupan toleransi beragama di Indonesia masih nyaring terdengar dari makam sang martir.
Sampai saat ini.
Katinem, Ibunda Rianto, selalu menolak bila ada yang memintanya bercerita soal anak sulungnya itu.
Dia bahkan tak kuasa memandang foto dan barang milik Rianto semasa hidup.
Rianto paling dekat dengan adik keduanya, Biantoro.
Pria 36 tahun itu selalu setia merawat barang-barang milik sang kakak, terutama sepeda motor.
Dahulu, Prianto sesekali membantu usaha sablon Biantoro.
Yang paling rajin menyambangi makam Rianto.
Ya, mungkin pemahaman agamanya gini loh.
Setiap kita berpengetahuan mungkin walaupun sedikit, kalau diamalkan ya.
Diamalkan sesuai dengan, walaupun sedikit itu yang diamalkan kan toleransi untuk beragama.
Mungkin itu yang dipegang.
Dia walaupun mengorbankan nyawanya ya.
Insya Allah mati dengan syahid ya.
Dengan keyakinannya itu.
Nama Rianto diabadikan sebagai nama jalan di Mojokerto.
Seragam yang dia kenakan saat menjadi korban bom malam Natal disimpan di Museum NU di Surabaya.
Sosok Rianto menjadi pengingat pentingnya menjaga toleransi bangsa ini.
Di saat kita berdebat, Rianto sudah berbuat.